ICW menyatakan tak puas dengan debat perdana Capres-Cawapres, alasannya dua pasangan calon dinilai tidak memunculkan jawaban atau gagasan baru dalam debat perdana yang membahas empat topik utama, yaitu hukum, HAM, korupsi, dan terorisme.
Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW Donald Faris menyatakan debat perdana Capres-Cawapres lebih banyak menampilkan sesi-sesi tanya jawab yang terkesan sebagai momen sosialisasi, bukan sebagai ruang adu argumentasi dan gagasan.
Dari sisi subtansi, topik korupsi yang dibahas, kedua kandidat mengaku akan menguatkan KPK, namun tidak menggagas hal baru dan penting dalam pemberantasan korupsi.
ICW mencontohkan 60% kasus korupsi yang ditangani oleh pihak KPK berlatar belakang politik terkait.
Namun ICW menyayangkan kedua pihak paslon tidak membahas lebih dalam akan hal tersebut.
Saya justru sangat kecewa ketika dua-dua kandidat tidak menawarkan gagasan baru.
Kalau kita bicara soal korupsi, bottleneck atau sumbatan besar itu ada di sektor politik.
Sayangnya dua-dua kandidat itu tidak menawarkan pembaruan di sektor politik. Ini

Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menyayangkan calon presiden dan calon wakil presiden belum menyampaikan secara komprehensif.
Peta permasalahan dan strategi penegakan hak asasi manusia dalam debat resmi yang diselenggarakan oleh Komisi Pemilihan Umum Kamis malam.
Komnas HAM mengapresiasi Komisi Pemilihan Umum dan para calon karena hak asasi manusia telah diangkat sebagai isu strategis.
Terdapat 4 dari 8 pertanyaan yang harus dijawab oleh pasangan calon menyangkut hak asasi manusia.
Secara umum, Komnas HAM menilai kedua pasangan sudah menempatkan hak asasi manusia dalam visi misi mereka dengan prioritas isu yang berbeda-beda.
Namun Komnas HAM menilai semua kandidat belum memahami konsep hak asasi manusia secara substansial.
Karenanya, komitmen penegakan HAM dengan strategi penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM belum terlihat.
Kalau ada kepala daerah.
Itu penting bagi publik, bukan saja mereka menjadi lebih jelas tentang siapa yang mereka lebih.
Lebih baik untuk dipilih, tapi itu sekaligus menjadi komitmen, janji gitu.
Jadi ketika dia sudah diucapkan satu forum publik, maka itu kan akan menjadi pegangan ya.
Apalagi kalau kemudian dituliskan juga, itu akan sangat menarik.
Memang kita menunggu, makanya tadi kita katakan dalam salah satu kesimpulan kita belum substantif.
Tapi kita tentu saja juga masih menunggu apakah mereka akan menyampaikan dalam momen-momen yang lain.
Kita berharap itu.
Sejak 2007, keluarga dan kerabat korban pelanggaran hak asasi manusia berat berkumpul di depan Istana Negara.
Mereka menyatakan kekerasan HAM masih menghantui Indonesia dan pelakunya sulit diadili.
Mereka pun pesimis dua pasangan calon presiden dan wakil presiden sanggup menuntaskan kasus HAM di Indonesia.
Karena beragam konflik kepentingan.
Berikut ini curahan hati mereka.
Saya ibunya Bernardinus Realino Norma Irmawan, biasa dipanggil Wawan.
Dia juga anggota tim relawan kemanusiaan.
Menurut hasil otopsi yang dilakukan Dr. Budi Sampurno,
Wawan meninggal dunia karena ditembak dengan peluru tajam standar ABRI di dada sebelah kiri mengenai jantung dan parunya.
Harapan tetap ada, tetap optimis.
Tetapi saya pesimis di dalam berjuang.
Pesimis di dalam melangkah.
Kejaksaan Agung berusaha menghindar untuk menindaklanjuti berkas penyelidikan Komnas HAM.
Karena di lingkungan pemerintahan Jokowi ini para penjahat HAM memegang jabatan strategis.
Jadi mana mungkin sekoleganya akan mengantarkan Pak Wiranto ke meja pengadilan.
Prabowo adalah terduga pelaku pelanggaran HAM berat.
Karena Prabowo dipecat oleh Dewan.
Kehormatan Perwira karena membentuk tim Mawar untuk melakukan penculikan terhadap aktivis.

kenapa saya masih optimis

Saya masih optimis karena di dalam konstitusi, di dalam Undang-Undang Dasar 45 ada pasal yang mengatur tentang perlindungan, pemajuan, penegakan, dan
Pemenuhan HAM di tangan negara terutama pemerintah.

kalau pelanggaran ham berat ini selalu disimpan ditutup tutupin
Negara bahwa.
berita terkini itu menarik m braid pemerintah dan ada masalah yang dapat menghancurkan masalah brown schroeder
Debat Capres dan Cawapres putaran pertama telah usai.
Masyarakat bisa melihat kapasitas capres dan cawapres yang akan berlaga April nanti.
Meski berlangsung lancar, namun sejumlah catatan terkait dengan debat capres dan cawapres mengemuka.
Apakah format debat Capres-Cawapres Kamis malam sudah cukup mewakili tidak hanya harapan KPU namun juga para pemilih?
Dan sudah hadir bersama saya di studio adalah Muhammad Khairul Anam.
Selamat malam, Mas.
Dan di sambungan telepon saya juga terhubung dengan Mas Wahyu Setiawan, anggota KPU RI.
Selamat malam, Mas Wahyu.
Selamat malam Mas Yudi, selamat malam Mas Khairul.
Mas Wahyu, Mas Wahyu, kalau Anda lihat tadi malam dan bagaimana proses debat tadi malam.
Dan juga kepuasan dari pihak KPU sendiri terhadap penyelenggaraan debat putaran pertama tadi malam.
Ya, terima kasih Mas Yudi.
Secara umum, pelaksanaan debat pertama dengan tema hukum, HAM, korupsi, dan terorisme berjalan dengan baik dan lancar.
Dari sisi penyelenggaraan.
Tetapi tentu saja KPU tidak dalam kapasitas menilai dari sisi performa masing masing pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Itu yang terpenting, Mas Yudi.
Iya, ketika bicara mengenai berikutnya ya, silakan Mas.
Ya, berikutnya sudah menjadi prosedur tetap kami bahwa setiap kali debat itu dilakukan evaluasi.
Sehingga kita juga terbuka terhadap kritik, saran, masukan dari berbagai kalangan masyarakat.
Untuk memperbaiki, menyempurnakan pelaksanaan debat yang kedua.
yang insya allah akan dilaksanakan tujuh belas februari dua ribu sembilan belas
Februari 2019. Jadi kita evaluasi juga atas pelaksanaan debat yang pertama.
Ya, terkait dengan evaluasi, apakah dari pihak KPU juga menerima masukan, kritik?
Kalau tadi saya bacakan informasi, banyak masyarakat.
Tidak puas terkait dengan performa.
Meskipun tadi Mas Wahyu katakan itu bukan kapasitas KPU.
Tetapi apakah memang metode dari debat tadi malam mempengaruhi performa dari para paslon?
Ataupun calon yang berlaga pada konsultasi politik nanti di April mendatang, Mas?
Ya, hasil evaluasi kita sementara, Mas Yudi, bahwa tampaknya memang format debat perlu kita perbaharui.
Misal kita juga mendengar aspirasi dan harapan masyarakat.
Terkait dengan abstraksi kisi kisi soal yang dibagikan sebelumnya.
Kita kemungkinan untuk debat berikutnya.
Soal yang dibuat oleh para panelis yang nanti akan kita tunjuk.
Kemungkinan besar tidak akan kita berikan kepada pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Mungkin dari mekanisme itu.
Maka penyempurnaan format debat akan lebih baik lagi.
Ya, Mas Wahyu, kalau boleh di review lagi.
Ketika KPU sendiri sepakat dengan pasangan calon presiden maupun wakil presiden untuk memberikan kisi-kisi daftar pertanyaan.
Sebenarnya apa latar belakangnya?
Apakah memang hanya untuk menampilkan sebuah performa baik di depan layar kaca?
Ataukah ada pertimbangan lain sehingga ada premis-premis ataupun latar belakang yang lebih substansial mengenai hal ini?
Ya, pertimbangan kita.

Kita ingin bahwa debat visi misi program pada hakikatnya kan salah satu metode kampanye.
Diharapkan melalui debat capres cawapres itu ada pendalaman visi misi program masing-masing pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Dengan abstraksi kisi-kisi soal kita beritahukan.
Kami sebenarnya berharap bahwa pasangan calon presiden dan calon wakil presiden memiliki kesempatan dan waktu yang cukup untuk mempersiapkan diri lebih baik lagi untuk menghadapi debat yang merupakan pendalaman dari visi misi program.
Ya, tapi Mas Wahyu kalau kita saksikan tadi malam mungkin sedikit menjadi kontradiktif ketika memberikan kisi-kisi soal.
Mereka terlihat kaku di layar, kemudian mereka tidak sangat spontan menjawab pertanyaan pertanyaan dari panelis.
Apakah ini sebelumnya sudah dipikirkan ataukah sekedar sebuah uji coba dari KPU untuk memberikan metode seperti ini?
Sudah kita pertimbangkan sebenarnya, Mas Yudi, karena kan kita sama-sama menyimak bahwa dalam satu segmen debat itu kan terbagi dalam beberapa.
Sesi. Memang ada sesi di mana ada pendalaman visi misi program yang soalnya dibuat oleh panelis.
Tetapi kan juga ada sesi bertanya antar kandidat dan sesi debat antar kandidat di mana pertanyaan itu dibuat oleh masing-masing kandidat.
Sebenarnya sudah kita pertimbangkan matang-matang.
Ibarat ini.
Sesi pendalaman itu kita bertahap, mulai dari pertanyaan panelis yang merupakan pendalaman visi misi, kemudian ada sesi pertanyaan antar kandidat, dan ada sesi debat antar kandidat.
Ya. Itu.
Bagian yang dievaluasi oleh KPU.
Berarti ke depannya tidak akan memberikan lagi kisi kisi pertanyaan sehingga nanti spontanitas dari para panelis bisa lebih
ya berarti kedepannya tidak akan memberikan lagi kisi kisi pertanyaan sehingga nanti spontanitas dari para panelis bisa lebih jauh
Prinsipnya aja bahwa kita juga membutuhkan panelis untuk memperdalam visi misi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bedanya pada debat pertama, abstraksi kisi-kisi yang dibuat oleh panelis kita beritahukan kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden 7 hari sebelum debat.
Untuk debat dua, kemungkinan abstraksi kisi-kisi soal yang dibuat oleh para panelis itu tidak akan kita beritahukan kepada pasangan calon dan calon presiden dan calon wakil.
Itu salah satu bagian dari evaluasi kita.
Ya, Mas Wahyu, banyak masukan ataupun kritik dari para politisi yang mengatakan bahwasanya tampilan dari debat perdana tadi malam terkesan seperti cerdas cermat, hanya melempar pertanyaan kemudian dijawab.
Tidak cair, tidak fleksibel. Apa yang menjadi pertimbangan Anda ke depannya maupun tim KPU terhadap masukan ataupun kritik seperti ini?
Ya, KPU tentu saja terbuka terhadap kritik, tetapi tidak seluruhnya kritik itu pastilah benar kan Mas Yudi.
Kalau kita simak dengan seksama, debat pertama juga memang ada kekurangan, tetapi tidak sepenuhnya kritik itu benar.
Pada sesi pendalaman visi misi program masing-masing kandidat pun sudah ada perdebatan sebenarnya.
Apalagi pada waktu sesi kandidat saling bertanya, juga perdebatan antar kandidat sebenarnya cukup menarik. Artinya kita terbuka terhadap kritik, tetapi kritik tidak selalu dalam posisi pasti.
begitu mas yudi

Ya, Mas Wahyu, kalau Anda tadi katakan cukup menarik ya, berarti harusnya bisa lebih menarik.
Ekspektasi KPU dari performa para kandidat tadi malam ataupun program penyampaian visi misi debat capres perdana ini seperti apa sebenarnya?
Mas Yudi, menarik itu kan pengertiannya banyak tafsir, Mas Yudi.
Menarik itu tentu saja sangat ditentukan terutama oleh pasangan calon presiden dan calon wakil.

Misi program.
Jadi performa.
Kandidat.
Itu juga menjadi faktor yang penting untuk menilai apakah debat itu menarik atau menarik.
Untuk memperbaiki format debat supaya memungkinkan bagi kandidat untuk mengeksplorasi kapasitas masing-masing.
Baik, saya sekarang coba ke Mas Hoirul.
Mas Khairul, salah satu tema tadi malam adalah terkait dengan HAM, kemudian juga korupsi.
Kasus kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Apakah cukup di delivery oleh para paslon tadi malam?
Ataukah Anda malah melihat ini sepertinya masih ngawang gitu ya kalau dikatakan oleh publik?
Iya, yang pertama kami ucapkan selamat kepada KPU untuk bisa menyelenggarakan debat pertama.
Dengan berbagai kritiknya dan komitmen untuk merubah format debat yang tadi disampaikan oleh Mas Wahyu.
Nah, cuman memang kalau dirasakan oleh Komnas HAM, terus dirasakan oleh publik memang tidak dalam kemarin itu.
Kenapa tidak dalam?
Karena memang formatnya yang tidak memungkinkan hal itu bisa wujud dalam.
Misalnya begini, kalau sekedar menyampaikan visi misi sebenarnya itu sudah dilakukan oleh.
Pasti sudah dilakukan oleh pasangan dan dilakukan oleh tim sesnya dengan berbagai cara.
Melalui sosmed, melalui kampanye, melalui macam macam seperti itu.
Sehingga kalau itu sekedar informasi memang sudah cukup sebenarnya.
Tapi betul memang harus ada pendalaman.
Nah, pendalaman caranya bagaimana?
Ya mengujinya dengan contoh.
Kasus sebenarnya salah satunya.
Nah, sayang memang kemarin contoh kasus itu tidak tampil dengan satu hal yang menohok.
Nah, contoh kasus itu bisa menunjukkan kontekstualitas dan sikap komitmen integritas pengetahuan dari masing-masing calon.
Misalnya kasus novel misalnya kemarin tidak diangkat.
Padahal kita sedang ngomong kepastian hukum.
Kita tahu bahwa kasus Novel 600 hari.
Lebih tidak diungkap.
Itu juga udah bertahun-tahun tidak diungkap.
Padahal kita sedang ngomong soal kepastian hukum.
Nah, gimana caranya? Saya berharap memang ini pengalaman dari kemarin.
Semoga ini ke depan bisa jadi baik.
Soal panelis dan pertanyaannya.
Nah, saya berharap KPU bisa menitipkan begini sebenarnya ke para panelis.
Tolong tidak hanya memberikan kisi-kisi pertanyaannya, tapi juga memberikan satu contoh kasus yang menohok.
Baik, nanti kita ke jeda.
Kita akan tanya ke Mas Wahyu terkait dengan bagaimana sih formatnya.
Apakah pertanyaan dari panelis sudah cukup bisa menjadikan sebuah kunci untuk memberikan elaborasi dari kasus-kasus yang sifatnya tadi masih general ya terkait dengan HAM.
tapi saya indonesia prime news segera kembali tetaplah bersama kami
Ya, tadi saya sudah berbincang dengan Mas Wahyu Setiawan, anggota KPU melalui sambungan telepon.
Dan juga Mas Muhammad Khairul Anam, Komisioner Pengkajian dan Penelitian Komnas HAM.
Kalau tadi Mas Hoirul mengatakan pertanyaan pertanyaannya tidak subtansial, terlalu pragmatis sehingga jawabannya sangat normatif.
Lalu bagaimana Anda meminta KPU dalam ke depannya mengevaluasi dan memberikan format yang menarik?
Harusnya memang gini, kalau menjelaskan kayak akademisi gitu ya, kayak guru di depan kelas, ya semuanya bisa.
Gitu. Tapi kan persoalan yang mau.
Kita pilih adalah seorang presiden yang
Memiliki kewenangan lebih.
Dari manusia yang lain di Indonesia.
Harusnya memang aktualisasi.
Dari kewenangan yang dimiliki nantinya.
Kalau dia kepilih, diuji di situ.
Misalnya, kasih contoh kasus.
Kemarin itu saya membayangkan kalau ada.
Persoalan soal diskriminasi.
Dan persekusi, kenapa kok nggak muncul?
Kasus Ahmadiyah, kasus si A.
Misalnya. Atau kalau dalam konteks
Baswedan, kasus Munir.
Dan kasus kasus masa lalu.
Terus kalau misalnya dalam konteks bagaimana.
Tata kelola menjaga supaya.
Tidak konflik hukum.
Bisa berjalan. Bagaimana dengan kasus di Papua?
Kasus di Aceh misalnya.
Dengan spesifik begitu sehingga kita.
Tidak sedang mendengarkan.
Format yang kayak.
Kita membaca buku gitu.
Nggak kayak begitu. Kan kita mau menguji.
Ini presiden itu apakah.
Tidak sekedar visi misi, tapi integritas.
Dan sifat diskresial yang.
Melekat pada presiden.
Sebagai kepala pemerintahan.
Yang memiliki berbagai kewenangan.
Gimana pandangan kasus itu? Bagaimana dia menyelesaikan?
Bagaimana dia bisa cari jalan keluar?
Dengan berbagai persoalan.
Yang ada di dalam kasus tersebut.
Kalau saya misalkan kemarin bertanya.
misalkan yang dikasih kesempatan tanya pasti akan saya tanya
Ini kasus Novel 600 hari nggak kelar-kelar.
Bagaimana Anda sebagai presiden menyelesaikan ini?
Atau kasus almarhum Cak Munir ini.
Sudah bertahun-tahun tidak kelar-kelar.
Bagaimana menyelesaikan ini?
Itu akan menguji itu integritas.
Pengetahuan dia, integritas.
Sikap dia antara janji.
Nantinya dan aktualisasi ketika.
Dia jadi presiden.
Mas Wahyu ada tanggapan terkait dengan pernyataan Mas Hoirul ini?
Formatnya seperti ya, pertanyaan-pertanyaan.
Yang diajukan itu tidak.
Mengena sehingga orang menganggap.
Bahwasanya tidak bisa melihat kapasitas.
Dari masing-masing capres cawapres terkait.
Dengan pelanggaran HAM mungkin salah satunya.
Dalam pandangan KPU, moderator.
Mbak Ira dan Mas Imam itu.
Sebenarnya sudah cukup.
Tetapi tampaknya memang.
Harapan tidak, tidak.
Belum semuanya terwujud.
Sedemikian rupa. Dan saya
Sepakat dengan Mas Hoirul bahwa.
Mesti kita perbaharui.
Kandidat itu lebih tampak.
Ya, Mas Wahyu, kalau ada pertimbangan.
Tidak sebelumnya dari KPU sehingga.
Pertanyaan-pertanyaan yang muncul tadi malam.
Tidak langsung sifatnya.
Kayak pertanyaan-pertanyaan general.
Adakah pertimbangan apakah
Ini karena isu HAM sangat sensitif.
Ataukah ada hal-hal lain sehingga
Tidak begitu sangat dieksplor oleh para kandidat.
Sebenarnya kalau saya.
Yang disusun oleh para panelis.
Pertanyaan itu bersifat.
Kembali lagi pertanyaan-pertanyaan.
Dan calon wakil presiden untuk.
Pertanyaan yang substansial itu.
Itulah kenapa, Mas.
Menarik atau tidak menarik.
Itu faktornya banyak. Oke, kita bisa.
Menerima bahwa format.
Dan mekanisme debat itu salah satu.
Performa kandidat.
Mas Hoirul, ada tambahan mungkin?
Ingin menanyakan ke Mas Wahyu terkait.
Saya setuju dengan Mas Wahyu bahwa.
Mengukur performa sebenarnya begini.
Logik dasar berpikirnya.
Jawaban dan pertanyaan.
Kepentingan publik. Nah, saya harap.
Memang ke depannya KPU.
Apa yang menjadi ekspektasi publik.
Caranya salah satunya adalah.
Memang harus ditentir dengan kasus-kasus.
Yang menjadi perhatian publik.
Yang entah itu nanti akan disinggung.
Ataukah tidak, KPU memang nggak.
Punya urusan dengan itu.
Dengan kepentingan masing-masing itu.
Tapi dengan memilih kasus-kasus.
Tersebut itu KPU.
Merepresentasikan kepentingan publik tersebut.
Sebelum debat capres misalnya salah satu.
Baswedan udah rame banget. Tapi ketika
Debat capres itu nggak muncul sama sekali gitu.
Nah, berangkat dari
Pengalaman kayak kemarin. Oleh.
Karenanya ke depan memang harus ada.
Kasus-kasus yang konkret untuk diujikan.
Kepada masing-masing presiden ini.
Memang ada kasus-kasus yang dimensinya.
Sangat teknikal, tapi ada kasus-kasus yang
Harapannya publiknya gede, itu yang sifatnya.
Tidak hanya teknikal, tapi ngomong kebijakan.
Ngomong penguasaan masalah dan exit.
Strategi dalam menghadapi kasus tersebut.
Nah, itu kepingin didengerin oleh publik.
Itu yang paling penting.
Nah, itu yang kemarin tidak didapat.
Sehingga kalau.
Kalau dinilai apa?
soal kemampuan soal kemampuan
Soal hak asasi manusia, soal.
Dan soal korupsi, ya kami.
Masih merasakan kayak textbook gitu.
Walaupun ada bahkan textbooknya pun.
Ada beberapa hal yang.
Menurut saya menakutkan gitu.
Dalam konteks demokrasi.
menakutkan seperti apa ini mas
Yang paslon yang satu ngomong statement.
Presiden adalah chief of.
Loh, berarti kalau ada putusan hakim.
Bisa dia rubah dong putusan hakimnya.
Kalau Anda polisi mau.
Manggil seorang saksi bisa dia ganti.
Perintahin untuk ganti dong saksinya.
Karena dia merasa bahwa.
Dia adalah penegak.
Hukum paling tinggi dan dia bisa.
Merubah apa pun, Bu, itu kan.
Sangat totaliter. Itu kan menakutkan.
Itu yang terjadi apakah karena memang.
Kekurangpahaman panelis itu sendiri.
Ataukah karena memang metode.
Tadi dalam memberikan pertanyaan.
Tidak kasus by Sorry, biar berimbang.
Tapi di sisi yang lain, paslon yang lain.
Juga nggak bisa menjawab pertanyaan bahwa.
Kenapa penegak hukum kok Anda taruh?
Anggota partai politik.
Yang penuh dengan kepentingan.
Itu juga nggak bisa dijawab gitu.
Yang itu masing-masing punya.
Persoalan di situ lah. Kalau itu diuji dengan
Kasus, wah itu akan sangat.
Apa namanya, sangat berarti.
Bagi publik untuk.
Mendapatkan informasi dan menggunakan.
Hak pilihnya dengan berdasarkan informasi.
Tersebut. Dan itu nggak terjadi kemarin.
Ya anyep aja gitu. Apa?
Tidak berasa apa pun. Bahkan.
Kalau ada teman-teman yang belajar.
Mendengarkan gitu, loh kok ini kayak KUHAP gitu.
Orang ditahan harus.
Ikut prosedurnya, yaitu.
Anak fakultas hukum semester 1, semester 2.
Belajarnya itu. Jadi meleset target dari KPU.
Sendiri untuk memberikan pemahaman.
Masyarakat terhadap penuntasan kasus HAM.
Akan memegang tampuk pemerintahan.
Untuk policy-nya ya. Kan kita.
Memilih seorang presiden untuk.
Tahu bagaimana dia menggunakan.
Kewenangannya dengan baik karena kita negara hukum.
Nah, ditentirnya dengan cara.
Ya, cari kasus.
Baik, kita akan berbincang lagi setelah jeda berikut. CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di
Indonesia Prime News dan masih membahas tentang evaluasi dari.
Debat Capres Cawapres putaran pertama yang.
Digelar tadi malam 17 Januari 2018.
Dan masih di studio bersama.
Mas Hairul. Mas Hairul, kalau tadi katakan.
Kasus HAM-nya tidak sangat substansial dibahas.
Tidak elaboratif karena.
Pertanyaan semua terbuka. Tapi kalau misalnya kita
Lihat kasus pelanggaran HAM salah satunya yang.
meningkat di tahun dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Adalah kasus persekusi. Bahkan.
Tadi malam sepertinya tidak terlalu banyak dibahas.
Atau mungkin bahkan tidak ada ya? Nggak ada.
Dari debat tadi malam terkait dengan.
Isu ini? Ya, sayang sekali.
Sebenarnya kan sederhana saja.
Kalau kayak kasus persekusi itu.
Terjadinya di mana-mana. Terus.
Ada kegagalan hukum, ada kesalahan.
Hukum. Lah, posisi presiden ketika
Menghadapi persoalan-persoalan gitu harus melakukan.
Kita butuh penegakan.
Keadilan. Kita butuh kekerasan.
Tidak boleh terjadi dan kita butuh adil.
Untuk memperlakukan orang mana yang minoritas.
Mana yang sedang dipersekusi.
Lah itu nggak dapat.
Kemarin itu kan sayang sekali gitu. Padahal.
Persekusi itu sekarang lagi marak.
Di sosmed gitu kan, itu nggak muncul.
Baik, kita simak terlebih dahulu ini.
Mas Khairul, terkait dengan cuplikan.
Mengenai kasus HAM dan juga.
Korupsi dan juga persekusi yang marak.
Di Indonesia akhir-akhir ini?
Masyarakat, saya menemukan.
Hal-hal yang sangat membuat.
Ada kisah Pak Najib.
Seorang nelayan di pantai.
Pasir Putih Cilamaya.
Di Karawang. Beliau.
Mengambil pasir untuk.
Menanam di mangrove.
Di hutan bakau. Beliau.
Dipersekusi, dikriminalisasi.
Banyak persekusi dan kriminalisasi.
Ini tidak terpantau.
Kita lihat yang besar-besar saja.
Yang naik. Sementara kasus-kasus yang
Berdampak kepada masyarakat.
Wong Cilik tidak ditangani dengan baik.
Di bawah Prabowo Sandi.
Hukum harus ditegakkan untuk.
Kalau memang ada persekusi.
Tadi Pak Sandi nuduh-nuduh.
Ya, gampang sekali, laporkan.
Saya akan perintahkan.
Tindak tegas pelaku tersebut.
Ya, Mas Wahyu, kalau tadi Anda simak.
Mengatakan ada kasus persekusi.
Seorang nelayan, apakah itu
Cukup konkret untuk mewakili.
Banyaknya kasus persekusi yang terjadi.
sepanjang dua ribu enam belas hingga dua ribu delapan belas kemarin
Saya kira nggak terlalu konkret gitu.
Dan sebenarnya gini.
Formatnya harus membebaskan.
Masing-masing calon untuk mengutarakan.
Yang merumuskan pertanyaan di sesi sesi.
Yang memang harus dirumuskan oleh KPU.
Ngasih contoh yang lebih konkret yang itu.
Skalanya bisa melihat integritas.
Orang untuk memutuskan sesuatu. Misalnya.
Dalam 2018 atau dalam 2017.

Terus tindakannya itu tidak efektif dan sebagainya.
Atau efektif dan sebagainya, mekanismenya.
Kurang, bagaimana menurut
Anda misalnya gitu. Dan serangannya.
Pada identitas yang spesifik, misalkan.
Agama, berdasarkan orientasi seksual dan lain sebagainya.
Itu jauh lebih.
Menantang daripada digeret.
Ke satu kasus yang sifatnya kasuistis.
Banget gitu ya. Cuman untuk retail.
Publik itu butuh satu.
Konsep yang kita mau lihat.
Adalah presiden yang punya konsep.
Dan punya ketegasan dalam setiap.
Retorika biarkanlah itu masing-masing.
Sebagai lembaga yang mewakili.
Kepentingan publik merumuskan.
Fakta dan konteks yang ada.
Yang bisa menyeret.
Masing masing calon itu untuk menunjukkan integritasnya.
Untuk menunjukkan komitmennya.
Dan tahu soal konsepnya. Ya, baik.
Saya ke Mas Wahyu, Mas Wahyu masih tersambung melalui.
Sambungan telepon dengan kami.
Mas Wahyu, kalau tadi Anda mendengarkan dari Mas Hoirul.
Katakan seharusnya KPU punya.
Otoritas untuk merumuskan pertanyaan-pertanyaan.
Yang kontekstual, kemudian sesuai dengan.
Fakta, tidak hanya pertanyaan terbuka.
Apa sebenarnya kemarin dalam.
Perumusan pertanyaan-pertanyaan itu.
Paslon ini dianggap tidak substansial.
Tidak kritis dan tidak elaboratif.
Terhadap kasus kasus yang cukup besar di tanah air.
Bahwa itu bagian dari evaluasi.
Untuk debat berikutnya.
Tentu saja KPU sudah.
Menyatakan demikian dari awal, Mas Yudi.
Yang menyusun materi.
Itu sebenarnya sudah sangat.
Menyentuh hal-hal yang bersifat.
Juga pengalaman yang.
Tetapi tentu saja.
Mendengarkan suara dari masyarakat.
Benar yang disampaikan Mas Khairul.
Adalah representasi negara.
Dan arah debat capres.
Sehingga lebih substansial.
Sekaligus lebih menarik.
Begitu, Mas Yudi.
Kalau tadi Mas Hoirul katakan.
Sangat spesifik ya, tidak kasus.
Per kasus. Kalau dari KPU sendiri.
Kenapa bisa muncul pertanyaan-pertanyaan?
Yang sepertinya tidak mewakili.
Sesuatu yang sifatnya publik.
Ingin tahu ataupun menjadi.
Headline, menjadi isu besar, Mas Wahyu?
Ya, kenapa di KPU tidak
Merumuskan pertanyaan-pertanyaan yang sifatnya.
Spesifik ataupun sifatnya.
Lebih kasus per kasus dibandingkan dengan.
Pertanyaan terbuka misalkan hanya pertanyaan.
Seputar persekusi, tapi tidak mengangkat.
Tema mengenai kasus persekusi.
Kelompok tertentu ataupun.
Kasus-kasus lain yang lebih spesifik.
Mas Yudi, perlu.
Diketahui bahwa yang membuat soal.
Itu bukan KPU. Panelis.
Yang membuat soal adalah.
Panelis yang ditunjuk.
Dan dalam soal yang dibuat.
Oleh panelis memang bersifat.
Abstraktif yang substansial.
Nah, ke depan tentu saja.
Ini bagian dari evaluasi.
Ini tentu saja KPU sangat memperhatikan.
Pandangan dari masyarakat.
Untuk menyempurnakan format.
Dan mekanisme debat ikut.
Baik, Mas Wahyu, terima kasih.
Sekali atas perbincangannya meskipun.
Melalui sambungan telepon.
Diharapkan nantinya pada debat kedua pada Februari.
Mendatang bisa memberikan.
Suatu wacana baru yang berbeda, tidak hanya.
Menarik tapi juga substansial dan.
Memiliki nilai edukasi bagi masyarakat yang nantinya.
Di tangan mereka akan memilih siapa calon.
presiden dan wakil presiden di dua ribu sembilan belas
Kali ini. Selamat malam, Mas Wahyu.
Terima kasih juga buat Mas Khairul.
Sudah perbincangannya kali ini. Sama-sama.
Mudah-mudahan nanti perdebatan mengenai capres cawapres.
Bisa disaksikan lebih menarik lagi pada.
Putaran kedua Februari mendatang. Terima kasih. Ya, terima kasih, Mas. Untuk menyaksikan.
Video lengkapnya klik link di bawah ini.